Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati akan segera mengajukan usulan.
Pembahasan rancangan undang-undang redenominasi.
Kepada Badan Legislatif DPR.
Sri Mulyani menyampaikan saat ini waktu yang tepat.
Untuk mendorong RUU redenominasi rupiah.
Pemerintah dan Bank Indonesia sedang mempersiapkan RUU redenominasi.
Untuk disampaikan ke Baleg DPR.
Agar dimasukkan dalam program legislasi nasional 2017. Warahmatullahi wabarakatuh.
Sri Mulyani menyatakan pemerintah akan terus memantau.
Perkembangan ekonomi Indonesia beberapa tahun ke depan.
Penyederhanaan nilai tukar rupiah ataupun nilai rupiah.
Dapat dilakukan saat perekonomian berada di tingkat yang stabil.
Sebelumnya anggota Komisi 11 DPR, Misbakun.
Telah memberi dukungan kepada pemerintah dan BI.
Untuk mengusulkan RUU redominasi kepada Baleg DPR RI.